St kini terbaring lemah di salah satu puskesmas di Kabupaten Ngawi, Jawa Timur.
Pria 41 tahun ini luka parah di bagian kepala karena baru saja dianiaya ES yang tidak terima istrinya dekat dengan ST.
Sebelumnya, ES yang curiga sang istri memiliki hubungan dengan korban pulang dari Jakarta dan meminta istrinya menjemput di Terminal Gendingan.
Karena ditolak, ia pulang naik ojek.
Sampai di rumah, keduanya terlibat cekcok hingga akhirnya ES pergi ke rumah ST membawa parang dan senapan angin.
ES yang gelap mata menembak korban dengan senapan angin sekaligus menganiayanya dengan parang.
Setelah itu, ES menyerahkan diri ke polsek setempat.
Selingkuh, yang menyelingkuhi korban itu.
Adanya suatu perselingkuhan yang diduga oleh tersangka ini.
Kami sudah berhasil dari Satreskrim.
Polres Ngawi melaksanakan pengamanan terhadap tersangka.
Dan saat ini sedang dilakukan olah TKP, adanya unsur kesengajaan.
Kita akan dalami melalui sebuah proses penyidikan.
Kasus penganiayaan ini ditangani Satreskrim Polres Ngawi.
Polisi menyita parang dan senapan angin yang digunakan tersangka.
Di Mojokerto, Jawa Timur,
Warga Desa Leminggir dikejutkan dengan temuan jenazah laki-laki.
Yang mengapung di waduk Long Storage Kamis pagi.
Jenazah dengan tangan terikat tali rafia ini pertama kali ditemukan.
Salah seorang warga ketika sedang berjalan-jalan di pinggiran waduk.
Dibantu relawan, polisi mengevakuasi jasad pria.
Yang hanya mengenakan celana panjang berwarna hitam ke pinggir waduk.
Diduga pria ini merupakan korban pembunuhan.
karena ditemukan darah di bagian hidung dan mulut.
ketika dikejutkan polisi mengevakuasi jasad pria yang hanya mengevakuasi jasad pria yang hanya mengevakuasi jasad pria
Sementara itu, seorang pemuda di Sukorejo, Kendal, Jawa Tengah
Meninggal di rumah temannya setelah diduga dianiaya oleh orang tidak dikenal di tengah perkebunan.
Puji Widodo ditemukan kedua rekannya, Kabib dan Megi, Senin malam di Bukit Ngangkrik.
Keduanya menemukan pria 26 tahun ini dalam kondisi tidak sadarkan diri.
Polisi masih memeriksa kedua rekan korban.
Pengakuan kedua ganti lagi.
Katanya ketemu mau mendem di kebun itu.
Habib disuruh beli minuman ciu ke Ngargo, kemudian turun.
Di situ sudah keadaan luka-luka sendirian, yang dua orang pergi.
Dua orang itu siapa namanya nggak kenal katanya.
Kasus penganiayaan ini kini masih ditangani Polsek Sukorejo dan Polres Kendal.